Kita kembali ke Provinsi DKI Jakarta.
Provinsi DKI Jakarta siap melaksanakan vaksinasi yang rencananya digelar pada pertengahan Januari 2021.
Sebanyak 453 fasilitas kesehatan siap memberikan pelayanan vaksinasi.
Sambil menunggu arahan pemerintah pusat.
Target awal vaksinasi di DKI Jakarta akan ditujukan untuk tenaga kesehatan dan penunjang lainnya.
Total sasaran vaksinasi yang akan dilaksanakan pertengahan Januari nanti berjumlah 119.145 orang.
Seluruh tata cara akan diberitahukan selanjutnya beriringan dengan instruksi dari pemerintah pusat.
Jadi terkait vaksin kami masih menunggu kebijakan dari pemerintah pusat ya.
Kapan kami berterima? Prinsipnya sudah menyiapkan.
kami sudah menyiapkan empat ratus lima puluh tiga
Yaitu dari kesehatan, dokter, perawat, dan bidan sebagai vaksinator.
Kapasitas penyuntikan itu 20.473 orang per hari ini kami bisa lakukan di Jakarta. Ya.
Kemudian penerima tahap pertama ditujukan kepada tenaga kesehatan.
Dengan sasaran DKI Jakarta itu sejumlah 119.145 orang.
Ini yang sudah kami siapkan.